Seorang pengantin baru berusia 20 tahun berinisial LD serta kedua orang tuanya.
Warga Kecamatan Kalijambe, Sragen meninggal akibat COVID-19.
Ketiganya meninggal secara berurutan pada Kamis 5 November, Jumat 6 November, dan Senin 9 November minggu kemarin.
Menurut keterangan Kepala Desa Wonorejo, pernikahan tersebut diselenggarakan secara sederhana pada Sabtu 24 Oktober lalu.
2 hari sebelum pernikahan, pengantin itu baru pulang dari Jakarta dan sempat ke dokter karena mengeluh sakit.
Ia diminta menjalani rawat inap tapi menolak karena hendak menikah.
Karena suasana pandemi, kami untuk memberitahu agar menunda dulu.
Tapi Mbah Mudin ya tetap kekeh ingin menunda hajatan dengan ada hiburan.
Tapi kami juga tetap tidak mau, maksudnya karena ini cuacanya akan pandemi dan di depan balai desa.
Jadi tetap harus ditunda. Kalaupun ada hajatan kecil-kecilan saja.
Saat ini menurut Dinas Kesehatan.
Kesehatan Kabupaten Sragen, sudah 113 warga yang menjalani swab karena melakukan kontak erat dengan LD dan kedua orang tuanya.
Sementara pihak kepolisian menyatakan sejak pandemi telah melarang adanya acara keramaian.
Perlu saya luruskan, jadi itu bukan hajatan besar, itu tidak, itu hanya ijab kabul.
Sejak COVID-19 ini ada, kami pihak kepolisian tidak pernah mengizinkan.
Kegiatan yang sifatnya mengumpulkan massa banyak.
Jadi kami selalu menghimbau kepada masyarakat untuk tidak mengadakan kegiatan yang sifatnya mendatangkan kerumunan orang banyak.
Acara pesta pernikahan atau hajatan yang digelar di tengah masa pandemi berisiko menjadi klaster penyebaran COVID-19.
Sebelumnya pada akhir September, seorang warga Coyudan, Temanggung, Jawa Tengah
Meninggal dunia akibat positif COVID-19 setelah menghadiri undangan di Cirebon.
Sementara sebanyak 19 orang lainnya yang ikut dalam rombongan juga terkonfirmasi positif.
Dan harus menjalani karantina di Balai Latihan Kerja Maron.
Sedangkan dua orang lainnya menjalani karantina mandiri.